Kan sirup di mana-mana sama atuh rasanya.
Gak usah ya.
Kok dikunci ya? Ya teh saya merasa bersalah bener sama si Dadang.
Sekarang kamu yang ditinggalin, disuruh pulang jalan kaki. Dia enak-enakan naik motor kamu sama si Debbie, boncengan. Iya kan? Oh. Iya kan, Kum? Ya ampun, Dang, kenapa tidak istirahat di dalam?
Ini kunci rumah saya teh di mana ya, Kum?
Kunci rumah kamu hilang?
Itu saya tidak tahu di mana kunci rumah saya ini teh.
Ya Allah, Kang Dadang yang sabar atuh, Kang Dadang.
Kang Dadang lagi diuji.
Dicoba sama Allah, Kang Dadang.
Sabar, Kang Dadang.
Ceng, kita cari yuk.
Kamu gimana sih, Doi?
Kunci rumah si Dadang kan ada sama kamu.
Dasar idoi melehoy.
Kamu bercanda, Ceng.
Kan yang terakhir ngunci pintu kamu, Ceng.
Yang saya kunci teh pintu rumah saya, Doi.
Orang sabar disayang Allah tuh, Kang Dadang.
Iya, saya tahu makanya cepetan atuh, Doi.
Ya tolong atuh dibuka cepetan, Idoy.
Jangan main-main.
Oh, permisi. Maaf, maaf ya. Makasih ya.
Si Edward masih di warnet.
Kunci rumah saya sama kamu nggak ya?
Pakai ini bisa nggak?
Itu punya si Dadang.
Nih.

Ceng. Kum.

Tidur ya, Nak.
Kemarin-kemarin teh nggak ada yang sakit.
Begitu ada dokter Clara, semuanya pada sakit.
Namanya Dokter Clara.
Teman waktu kecil.
Atau waktu Dokter Clara kecil kamu pernah timang-timang?
Dulu Jeniper saya mau kasih nama Clara.
Tapi nggak boleh sama Atem.
Karena Atem udah nyiapin nama Jeniper.
Makanya namanya Jeniper bukan Clara.
Untung aja ya nama anak kamu bukan Clara.
Kalau namanya Clara pasti nggak ada yang mau tuh datang ke puskesmas, ya kan?
Kok kamu malah bersyukur sih saya ledekin?
Saya makin gak ngerti cara pemikiran kamu, Doi.
Doi, sekarang saya tanya sama kamu, Doi ya.
Kenapa kamu malah bersyukur nama anak kamu bukan Clara?
Kalau Jennifer namanya Clara.
Orang-orang itu pasti berobatnya itu nggak ke puskesmas.
Tapi berobatnya ke rumah saya, Ceng.
karena disangkanya dokternya tuh anak saya
Karena disangkanya dokternya tuh anak saya.
Saya. Saya mah nggak.

Ceng, katanya mau jemput Edward.
Cuma alasan aja. Sebenarnya saya males masuk rumah si Dadang.
Males apa merasa bersalah?
Kamu kenapa ngeliatin saya seperti itu sih, Doi?
Males apa merasa bersalah, Ceng?
Males merasa bersalah.
ya udah tidur
Udah tidur.
Mau minum air dingin nggak?
Terima kasih, Dang.
Di sini air dinginnya beda loh.
Lemari esnya aja 4 pintu.
Air dingin di sini sehat, Kum, ya.
Kalau ada sirup boleh.
Ada. Apa sih yang ada di sini?
Kan sirup di mana-mana sama atuh rasanya.
Nggak usah ya.
Idoi sama Aceng mana ya?
Kok dikunci ya?
Jangan ke mana-mana ya.
Tapi tolong jangan bilang siapa-siapa ya.
Iya begitu kata dokternya.
Terus dia juga bilang.
Sebenarnya masih Iko juga udah ngelarang.
Masalahnya bukan ngelarang makanan mahal.
Atau murah atau bagaimana.
Tapi harus yang sehat.
Nah, ntar dulu. Ini si Aceng dengerin gak sih?
Jangan-jangan dia nguping lagi.
dia juga ngelup dan mengamuk
dia selalu selalu bilang
mereka tiada yang kena
our four but jahit di tubuh lo
Terus gini, Kum. Kalau saya stop beli makanan mahal, kemudian saya teh masak sendiri, pasti si Aceng nyangkain saya jatuh miskin.
Padahal kan kamu tahu juga, kan saya makin kaya.
Si Aceng pasti nguping nih.